Wisnu ayah kamu. Ya, tapi dia nggak mau ngaku. Ya, Amira, kamu tahu sendiri lah. Dia punya anak namanya Arman. Dia juga punya adik namanya
Surti. Aku namanya Arman. Aku juga punya bude namanya Surti. Memangnya kenapa kamu tanya itu, Amira? Gini, Bu. Tadi waktu Amira lagi sama Arman ngobrol tadi, Arman tuh sempat curiga kalau Om Wisnu tuh ayahnya. Mas tadi mau bilang.
sampai jumpa di video selanjutnya
Tahu apa yang kamu bicarakan. Kamu pikir orang seperti saya akan mempertaruhkan semua kehormatan yang
Saya miliki dengan menghilangkan nyawa orang lain? Aini, saya tidak segila itu. Kamu tahu itu. Aini. Aini. Aini, Aini. Tidakkah kamu merasa konyol? Kita jadi bertengkar begini hanya gara-gara
Ihsan? Bukankah dia cuma kenangan dari masa lalu kamu? Dan dia sudah meninggal. Kamu harus mengerti ya ini. Kenapa saya

Sama kamu. Tolong, jangan pikirkan orang yang bernama Ihsan. Tolong, sayang. Apa betul kata-kata Amira dan Utari selama ini? Bahwa Mas Prabulah orang yang
Telah membunuh Mas Ihsan. Rupanya Tante Aini sama Papa lagi bertengkar gara-gara masalah ayahnya Amira. Dan sekarang, Tante Aini jadi curiga kalau Papa membunuh ayahnya Amira. Gue harus segera.
Kasih tahu Mama soal ini. Jadi Papa ribut sama si perempuan murahan itu gara
Gara-gara masalah Iksan. Iya. Gila tuh Aini. Bisa-bisanya ikut-ikutan nyalahin papa kamu karena papa kamu.
sampai jumpa di video selanjutnya
Kesempatan emas kita untuk memperburuk suasana antara Papa dan perempuan gundiknya itu yang murahan dan

Wisnu belum? Orangnya kayak gimana, Bu? Ibu pernah ketemu anaknya Om Wisnu, tapi dulu sekali. Sewaktu anaknya Om Wisnu itu masih bayi. Amira, tahu nggak? Sewaktu kalian masih bayi, ayah kamu sama Om Wisnu itu pernah jodohin kalian loh. Terus sekarang anaknya Om Wisnu ke mana, Bu? Katanya Om Wisnu sih dititipin sama
Saudaranya di kampung. Tapi setelah itu ibu nggak tanya-tanya dia lagi. Om Wisnu ayah kamu. Ya, tapi dia nggak mau ngaku. Ya, Amira, kamu tahu sendiri lah. Dia punya anak namanya Arman. Dia juga punya adik namanya
Surti. Aku namanya Arman. Aku juga punya bude namanya Surti. Memangnya kenapa kamu tanya itu, Amira? Gini, Bu. Tadi waktu
Sama Arman ngobrol tadi. Arman tuh sempat curiga kalau Om Wisnu itu ayahnya Arman. Jadi Arman bilang begitu. Apa mungkin memang benar dia anaknya ya? Nama anaknya Mas Wisnu kan juga Arman. Umurnya sekitaran segitu juga. Terus yang waktu itu ketemu di pasar, budenya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Wisnu. Tapi kenapa dia tinggal di rumahnya Prabu? Sudahlah, Amira. Lagian nggak mungkin kalau Arman itu anaknya Om Wisnu. Kamu ngapain sih mikirin dia? Dia tuh tinggal di rumah Prabu Wijaya. Udah cepet, bantuin ibu bikin kue, ya. Tapi kalau benar Arman itu anaknya Mas
Kerja untuk Prabu Wijaya. Sekarang saya mau nanya, kenapa Bapak sekarang nggak mau ngakuin saya sebagai anak?
Pak, salah saya apa sih, Pak?
Mas Wisnu lagi bengong ya?
Ya, kenapa? Ada apa, Utari?
Mas Wisnu masih ingat kan?
Sewaktu saya di pasar, saya ketemu sama anak muda yang namanya Arman.
Dan budenya namanya Surti.
Kenapa tiba-tiba kamu membahas masalah itu lagi?
Kenapa Mas Wisnu jadi tegang?
Atau jangan-jangan Arman itu anak kamu kan, Mas?
Mas Wisnu, kalau memangnya Arman itu anaknya Mas,
Kenapa Mas biarkan dia tinggal di rumah Prabu Wijaya?
Hah? Supaya dia bisa hidup enak, tinggal sama orang kaya, iya?
Atau jangan-jangan selama ini Mas tuh bersekongkol dengan Prabu Wijaya?
Untuk menjatuhkan Mas Iksan?
Atau sengaja ya, Mas ya, Mas mengkhianati kami?
Dengan mendapatkan uang dengan pura-pura menjadi sahabat kami?
Bersekongkol dengan Prabu Wijaya, iya?
Jangan-jangan kamu itu ternyata.
Utari, kamu jangan berpikir serendah itu.
Aku memang menitipkan Ermal sama Surti yang bekerja di sana.
Tapi bukan berarti.
Jadi benar, Mas.
Arman yang tinggal di rumah Prabu Wijaya itu anak kamu kan? Utari, kamu
Enggak itu, aku memang.
Yang bekerja di sana.
Di rumah Prabu Wijaya itu anak kamu.
Arman yang ada di rumah itu.
Tapi bukan berarti.
Aku mengkhianati kamu.
Ataupun mengkhianati Iksan.
Percaya sama aku.
Aku sudah memikirkan ini masak-masak.
Punya rencana sendiri.
Aku menaruh anakku sejak kecil di rumah si penjahat itu.
Aku punya rencana yang sangat besar.
Aku ingin menuntut keadilan.
Atas apa yang sudah Prabu lakukan.
Percaya sama aku.
Sampai-sampai aku rela berpisah dengan anakku sendiri, Utari.
Tolong kamu rahasiakan ini.
Dari siapa pun.
Percaya sama aku.
Aku punya rencana sendiri.

berita terkini dari pkn